Air terjun Kandua Raya berada di Desa Kedang Ipil.
Kecamatan Kota Bangun, Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Air terjun ini memiliki lebar 20 meter dan bertingkat yang dipenuhi bebatuan.
Setiap tingkatannya diberi tali untuk wisatawan berpegangan karena bebatuannya sangat licin.
Para wisatawan mengaku senang bisa berkunjung ke sini karena airnya sangat dingin dan masih alami.
Seru, terus indah pemandangannya.
Nggak ada di tempat lainnya?
Tadi sempat mandi-mandi.
Di sekitar lokasi air terjun, sangat cocok dijadikan tempat berkumpul dan bersantai.
Sambil menikmati hutan alami bersama keluarga.
Sebagian besar wisatawan yang datang ke sini merupakan wisatawan dari luar Kabupaten Kutai Kartanegara.
Yang jelas di air terjun ini suasananya alami.
Kemudian juga.
Mereka yang mengajak keluarga itu sangat nyaman untuk bisa bersantai bersama keluarga yang tentunya.
Kemudian daerah wisatanya itu yang daerah Batu-Batu itu sekitar 1 kilometer.
Biaya tiket masuk ke air terjun Kandua Raya ini cukup murah.
Wisatawan hanya dikenakan biaya sebesar Rp3.000 untuk dewasa dan Rp2.000 untuk anak-anak.
David Andriawan, Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.